Teladanmu mengajarkan kami akan luasnya ilmu pengetahuan.
Kesabaranmu dalam mendidik membuat kami berprestasi.
Ke sini dulu, Nak.
Ini Bu Guru mau kasih hasil ulangan kamu.
Nilainya bagus, selamat ya.
Terima kasih guruku.
Karena jasamu menuntunku mewujudkan impian di masa depan.